Bambang Susantono dan Dhony Rahajoe telah dilantik menjadi kepala dan wakil Otorita IKN oleh Presiden Joko Widodo.
Di tengah dinamika yang berlangsung, bagaimana kemudian kolaborasi dua profesional ini menjawab tantangan pembangunan Ibu Kota Nusantara.
Apa saja wewenang yang diemban serta konsep apa sebenarnya yang akan diusung agar satu visi dengan keinginan Presiden Joko Widodo.
Kita elaborasi lebih lanjut dengan narasumber yang sudah terhubung secara virtual.
Yang pertama Rifki Nizami Karya Karsayuda, anggota Komisi 2 DPR RI, dan Nirwono Yoga, pengamat tata kota.
Selamat sore Bapak-bapak, apa kabar?
Oke, terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini.
Saya ke Mas Rifki dulu kalau gitu.
Gini, banyak kemudian optimisme yang muncul dengan terpilihnya Bambang Susantono.
Dan juga wakilnya untuk kemudian melanjutkan pembangunan Ibu Kota Nusantara.
Apakah kemudian keyakinan ini sejalan juga dengan DPR, Mas Rifki?
Ya, pertama tentu kami menghormati pilihan Presiden kepada Bambang Susantono dan Mas Doni.
Yang menjadi kepala dan wakil kepala otorita ibu kota negara Nusantara.
Sebagaimana ketentuan dalam Undang-Undang Nomor 3.
Tahun 2022 tentang iklan tanah.
Di mana presiden menunjuk dan melantik kepala dan seorang wakil kepala badan otorita.
Yang di dalam ketentuan undang-undang tersebut disebutkan untuk kali pertama.
Itu bisa secara automatically ditunjuk oleh presiden tanpa melakukan konsultasi kepada DPR.
Walaupun nanti untuk periode-periode berikutnya di dalam undang undang yang sama.
Diwajibkan melakukan konsultasi kepada DPR.
Yang perlu kita pahami adalah kepala dan wakil kepala badan otorita ini adalah pejabat setingkat menteri.
Yang fungsi controlling atau pengawasannya berada di DPR.
Fungsi budgeting badan otorita ini juga dibahas dan diputuskan di DPR RI.
Karena itu DPR RI berkepentingan untuk mengawal laju pemerintahan dan suksesnya pembangunan di Ibu Kota Nusantara.
Kita tahu tugas kepala otorita.
Ini setidaknya ada empat.
Yang pertama, memastikan perencanaan terkait dengan pembangunan di IKN.
Yang kedua, pembangunan itu sendiri atau action pembangunan terutama infrastruktur.
Yang ketiga yang tidak kalah penting adalah kepala dan wakil kepala otorita ini berkewajiban untuk melakukan proses migrasi.
Atau perpindahan ibu kota negara dari Jakarta ke IKN Nusantara.
Yang itu tentu juga banyak aspek harus dipersiapkan.
Dan yang terakhir.
Yang.
Tidak kalah penting, kepala dan wakil kepala otorita ini berkewajiban untuk segera menyusun struktur dan mengisi struktur badan otorita di IKN Nusantara.
Untuk kemudian bisa membantu fungsi-fungsi pemerintahan termasuk pelayanan publik yang akan dilakukan di IKN Nusantara.
Karena itu optimisme publik saya kira juga adalah optimisme DPR.
Namun demikian DPR tetap akan melaksanakan fungsi fungsi konstitusional terutama pengawasan dan budgetingnya.
Untuk memastikan optimisme ini tidak menjadi optimisme buta, tapi optimisme yang terukur.
Tapi kemudian gini, membangun ibu kota Nusantara ini tidak hanya butuh pengalaman saja.
Karena kalau kita lihat track record kepiawaian dan juga kapabilitas ini tentu tidak bisa diragukan.
Ada rasionalitas lain yang juga butuh diyakinkan ke publik untuk bisa memastikan bahwa semua aspek dan visinya sama.
Kita tidak sedang mencari Superman, bos.
Kita sedang mencari orang yang mampu menjadi dirijen dari super team di ibu kota Nusantara ini.
Sisanya melalui dua skema.
Yang pertama adalah KPBU atau Public and Private Partnership.
Di mana kita akan mengundang berbagai investor untuk melakukan.
Dan yang kedua adalah investasi murni.
Yang akan dilakukan oleh pihak swasta di IKN tersebut.
Nah, karena itu kita akan menunggu gebrakan-gebrakan dari kepala dan wakil kepala badan otorita.
Agar mereka segera menyusun perencanaan yang lebih matang.
Dan itu saya kira harus melibatkan multi stakeholders.
Saya ini asli Kalimantan.
Mas Yoga, pemirsa sekalian.
Dan dari awal saya sudah katakan.
Bahwa membangun itu bukan hanya membangun fisik.
Bukan hanya membangun raganya, tapi juga membangun jiwanya.
Karena itu mitigasi terhadap konflik.
Memahami suasana kebatinan masyarakat lokal itu menjadi penting.
Nah, saya berharap di struktur di bawah kepala dan wakil kepala badan otorita ini nanti.
Ada para profesional dan birokrat yang mampu untuk melaksanakan tugas-tugas di Badan Otorita IKN Nusantara.
Yang berasal dari Kalimantan.
Untuk membantu peran peran sosiologis dan komunikasi kepada masyarakat Kalimantan.
Terutama masyarakat sekitar.
Karena pihak konflik itu sudah ada.
Terkait misalnya klaim tanah ya atau lahan.
Oleh kelompok masyarakat adat gitu.
Di lokasi bakal IKN.
Nah, hal hal ini saya kira harus dilihat secara cukup teliti oleh kepala dan wakil kepala Badan Otorita Nusantara ini.
Oke, baik. Saya ke Mas Yoga.
Artinya kemudian apa yang disampaikan.
Oleh Mas Rifki ini menjadi sebuah kompleksitas untuk membangun IKN ini.
Agar tujuannya sampai begitu.
Ada soal tidak hanya membangun fisik tapi aspek humanis dan kearifan lokal ini juga harus berbarengan.
Dimulainya dari mana seharusnya, Mas Yoga?
Ini mendengar penjelasan Mas Rizky, tugasnya berat sekali ini.
Kepala dan wakil kepala otorita IKN ya.
Saya membagi empat persoalan utama yang menjadi dasar tantangannya.
Yang pertama tadi kelembagaan ya.
Jadi kelembagaan tadi udah bilang struktur dan sebagainya.
Ini kelembagaan internal dan kelembagaan eksternal itu harus solid. Ya.
Oleh karena itu perlu menjalin komunikasi yang aktif dan inklusif kepada seluruh pihak.
Baik dengan teman teman di DPR ya.
Kemudian dari dengan masyarakat lokal.
Ini PR yang sebenarnya non teknis tapi berat ya.
Tidak mudah itu sebenarnya.
Nah, ini juga mengikuti yaitu kelembagaan yang akan mengikutsertakan kementerian-kementerian terkait ini, Mas.
Karena ada Kementerian PUPR.
Ada Kementerian ATR.
Ada Kementerian LHK misalnya.
Ini juga koordinasinya juga tidak mudah ya.
Karena perlu segera untuk segera dilakukan pembangunan.
Ya, ini PR pertama.
Pr yang kedua tentu adalah tadi.
Memahami secara menyeluruh perencanaan dari awal sampai dengan ke detail perencanaan.
Supaya kita bisa lihat apakah di 2024 sudah ada pembangunan infrastruktur dasar minimal.
Harapannya mungkin seperti itu.
Ini sudah memberikan catatan apa?
Yang ketiga, harus ada alokasi lahan yang jelas.
Tadi Mas Rifki sudah cerita.
Ini lahan-lahan sudah mulai banyak yang sengketa.
Nah, ini untuk memastikan titik kawasan inti pusat pemerintahan untuk IKN perlu segera ditegaskan.
Titik mana yang benar-benar sudah clear and clean.
Supaya pembangunan infrastruktur bisa segera dimulai ya.
Tanpa itu sulit untuk segera memulai pembangunan.
Apalagi berharap tanggal 17 Agustus 2024 upacara di situ.
Kalau titiknya sendiri masih sengketa misalnya.
Keempat yang tidak kalah penting, alokasi anggaran ya.
Keberadaan Pak Bambang Susantono dan juga Pak.
Doni Rahayu sebenarnya menunjukkan pentingnya pendanaan.
Kita tahu Mas Bambang Susantono dengan latar belakang berbagai pembangunan infrastruktur dan transportasi.
Dan terakhir di Asian Development Bank tentu adalah mencoba mengundang calon-calon investor dari luar negeri.
Sementara kalau saya lihat Pak Doni Rahayu tentu kaitannya dengan Kadin dan Re ya.
Teman teman pengusaha nasional yang ada di Indonesia untuk mau bergabung di pembangunan IKN.
Memang tantangannya berat.
Seperti dikatakan Mas Rifki tadi.
Tugas ini tidak mudah.
Publik itu masih mengandai andai begitu ya.
Seperti apa kemudian nanti bentuknya begitu?
Atau seperti apa nanti tujuannya dan rupa dari Ibu Kota Nusantara ini?
Karena kalau dibandingkan dengan Batam ini beda ya.
Artinya apakah memang kawasan khusus kah atau memang kawasan metropolitan?
Karena kita tahu Pak Doni ini kan basicnya.
Salah satu orang penting di Sinarmas begitu ya.
BSD itu juga salah satu yang juga berhasil.
Ini yang juga perlu diketahui.
Secara umum tadi ya.
Dijabarkan oleh Mas Rizky juga sudah disinggung bahwa pembangunan ini memerlukan waktu kurang lebih sampai dengan 25 sampai 2045.
Artinya kita membagi tiga tahap yang menurut saya juga menjadi faktor penentu nanti.
Di tahap pertama 2022-2024 ini kalau dalam teknis pembangunan kota tidak akan banyak yang bisa dibangun.
Kalau kita bicara hanya 2 tahun sekarang ini, apalagi tadi tugas dari Mas Rizky banyak sekali.
Tugasnya itu menjadi tantangan apakah sudah terwujud itu juga jadi pertanyaan ya.
Kalau konteksnya 2 tahun ini.
Jadi itu pertama tantangannya.
Kemudian di 2025 sampai 2035 baru sebenarnya kita melihat tanda-tanda apakah pekerjaan konstruksi sudah bisa mulai jalan atau tidak.
Seperti jalan, saluran air ya.
Kemudian juga pembangunan istana presidennya, istana negara.
Kemudian gedung eksekutif, gedung yudikatif, dan gedung legislatif.
Jadi itu baru pada tahap awal ya.
Dan itu catatan belum ada penduduknya ya.
Belum ada penduduk, belum ada penghuninya.
Baru kita di 2035 itu mulai bisa membentuk perangkat pemerintah daerah.
Bekerjasama dengan pemerintah daerah sekitar.
Jadi tantangannya ke arah situ.
Sehingga kepala otorita dan wakil otorita yang sekarang ini sangat menentukan untuk membuat landasan pembangunan ke depan tadi.
Oke, baik. Saya ke Mas Rifki.
Mas Rifki, gini, tanda tanya juga dari publik memastikan membangun IKN ini.
Tidak hanya sekedar proyek begitu, tapi juga proses.
Seperti yang Anda katakan tadi.
Tidak hanya publik sekitar yang harus diyakinkan.
Tapi ada investor juga, calon calon investor yang akan menanamkan atau berinvestasi di sana.
Ini tentu tantangannya banyak sekali.
Tantangan yang pertama tentu tantangan terkait dengan sumber pendanaan ya.
Dan target yang ingin dicapai.
Oleh pemerintah di tahun dua ribu.
Nah, kita mendengar sendiri Presiden Jokowi mengatakan merindukan upacara 17 Agustus tahun 2024.
Itu di depan istana ibu kota negara Nusantara yang baru.
Bahkan optimisme itu juga sering kali kita dengar dari para pembantu presiden, para menteri.
Agar kementerian lembaga negara yang prioritas.
Kantor di IKN Nusantara per
Artinya akhir masa jabatan Presiden Joko Widodo dan Kiai Ma'ruf Amin itu adalah deadline.
Bagi terbangunnya infrastruktur yang meaningful.
Kalau bahasa Mbak Sri Mulyani tadi untuk di IKN Nusantara.
Sementara kondisi APBN untuk IKN Nusantara sampai hari ini kan belum dilakukan exercisement.
Kenapa belum dilakukan exercisement?
Karena tentu menunggu juga perencanaan.
Yang dibuat secara matang oleh kepala dan wakil kepala badan otorita gitu.
Jadi kepala dan wakil kepala badan otorita itu per hari ini bekerja harus secara simultan.
Perencanaan dilaksanakan, pengisian SOTK-nya juga harus segera dibentuk gitu.
Bahkan menurut pandangan saya pada sisi yang lain.
Kepala dan wakil kepala badan otorita juga harus mulai meyakinkan DPR.
Agar per 2022 ini.
Kalau dulu kan istilahnya ada APBN perubahan gitu.
Nah, sekarang refocusing dan realokasi anggaran kan dimungkinkan.
Berdasarkan ketentuan Undang Undang Nomor 1 Tahun
Terkait dengan hak tersebut.
Jadi optimisme ini harus dipelihara.
Tetapi optimisme ini tidak mungkin akan berlangsung lama.
Kalau tidak ada action di lapangan oleh kepala dan wakil kepala badan otorita.
Jadi saya kira ini kata kuncinya di dua orang ini.
Yang tadi baru diberi amanah oleh presiden.
Nah, kita tunggulah bagaimana gebrakan dua profesional yang saya kira punya rekam yang sangat meyakinkan ini.
Oke, kita juga ingin memastikan bagaimana kemudian kerja pembangunan ini tetap on the track.
Walaupun kemudian kita tidak bisa menafikan bahwa nanti prosesnya akan ada irisan dengan dimensi politik yang terjadi.
Tapi dijawabnya nanti, kita break dulu sejenak.
CNN Indonesia Newsroom akan kembali usai jeda. Kita kembali lanjutkan diskusi.
Kemarin kan sempat juga tuh publik bertanya soal bagaimana dananya. APBN gimana? Aman ya? Insya Allah, karena kita sebetulnya sudah mulai membicarakan perencanaan terkait pembangunan IKN ini.
Seiring dengan penggodokan rancangan undang-undang IKN itu sendiri.
Bahkan Kementerian Bappenas melalui Pak Suharso Manoarfa, Menteri PPN dan Kepala Bappenas,
Itu sudah beberapa kali ke DPR memberikan gambaran-gambaran perencanaan terkait dengan pembangunan.
Terutama pembangunan infrastruktur.

tetep juga sumber dana apa saja kira kira yang dibuat
Sumber dana apa saja kira.
Kira yang dibutuhkan agar tidak membebani APBN terlalu dalam.
Karena kita tahu juga beban APBN terkait pandemi COVID-19 kan juga masih tinggi.
Nah, saya kira kita semua ini punya agenda yang sama.
Partai-partai di DPR RI seluruh fraksi kan juga punya pandangan yang saya kira lebih kurang sama.
Ada dialektika pandangan terkait dengan perbedaan urgent atau tidaknya pembangunan IKN.
Itu kan suara yang minor saya kira di DPR.
Pemerintahan ini sepanjang kepala otorita dan wakil kepala otorita cepat.
Melakukan perencanaan, pengisian SOTK, dan kemudian kementerian lembaga lain.
Terutama Kementerian Keuangan dan Kementerian PUPR yang akan menjadi leading sektor bagi pembangunan infrastruktur ini.
Bekerja secara cepat.
Saya optimis ya, 2024 itu istana, DPR RI, dan infrastruktur dasar akan terbentuk di ibu kota negara Nusantara.
Yang juga perlu dikonfirmasi soal ini, Mas Rifki.
Kan maunya on the track begitu ya.
Tapi kemudian tidak bisa dipungkiri irisan dengan dimensi politik ini juga pasti nanti ada tantangannya juga di depan.
Ini bagaimana memastikan?
Ya, membangun.

Sekaligus menjadikan proyek ini bukan hanya multi.
kaligus menjadikan projek ini bukan hanya untuk membangun peradaban
ini bukan hanya multi year program tetapi multi period program
Ini dimulai di masa Presiden Jokowi dan harus dilanjutkan dan dieksekusi oleh presiden-presiden pada periode berikutnya.
Cepat atau lambat kalau berdasarkan pengalaman di negara negara lain itu kan relatif.
Tergantung komitmen politik.

Di Brazil misalnya, perpindahan ke Brasilia.

suau penghujungan ke negara

di brazil it adalah dakar
Akan melanjutkan kepemimpinan Presiden Jokowi.
Itu akan konsisten mengawal ini.
Dan kami dari partai-partai politik yang menjadi bagian dari sejarah.
Pembahasan dan pengundangan undang undang IKN.
Saya kira portofolionya 2024 kan posturnya tidak akan jauh berubah.
Kami pasti juga akan mengawal ini.
Karena ini bagian dari legacy atau catatan sejarah bagi karir politik kami.
Dan partai politik kami masing-masing.
Oke, itu komitmen atas nama rakyat begitu ya.
Untuk memastikan bahwa pembangunan IKN ini berjalan sesuai dengan tracknya.
Saya ke Mas Yoga.
Mas Yoga gini, membangun IKN artinya kemudian juga alih fungsi lahan hijau.
Dan tentunya ini mempertahankan keberlanjutan lingkungan.
Ini juga menjadi sebuah komitmen yang harus dipegang teguh begitu.
Karena itu tadi melibatkan kearifan lokal.
Berkompromi dengan masyarakat sekitar.
Ini juga pekerjaan yang tidak mudah.
Jadi kalau kita membaca di Undang-Undang Nomor 3 2002 tentang IKN itu disebutkan ya.
Dengan segala macam ekosistem dan keanekaragaman hayati.
Tentu semangat ini yang harus kita pegang.
Nah, ini mungkin yang kita titipkan teman-teman di DPR, Mas Rifki. 70%
Apakah dari 256 ribu hektarnya?
Atau di 56 ribu hektarnya.
Atau di 6.671 hektare yang menjadi kawasan inti pusat pemerintahan.
Ini untuk menunjukkan sebenarnya komitmen ya.
Komitmen seluruh pihak terhadap perlindungan atau konservasi kawasan hijau yang sudah ada di Kalimantan.
Khususnya di sekitar IKN.
Apalagi juga menjadi isu sensitif ini kan ya Mas Riki ya.
Bagaimana keseriusan untuk mempertahankan.
Daerah kawasan hijaunya, hutannya.
Nah, ini juga tantangannya ada di situ.
Nah, komitmen itu nanti yang sebenarnya kita tunggu di dalam rencana induk, Mas Ferdi.
Kan sekarang sedang disusun raperpresnya rencana induk.
Nah, ini kita akan tunggu di rencana induk nanti akan tergambarkan atau tidak konsep perlindungan kawasan hijau.
Dan juga keanekaragaman hayati di kawasan IKN secara keseluruhan.
Termasuk akses juga ya Mas juga ya?
Iya betul, karena di situ disebutkan antara lain akses bagi.
Masyarakat lokal, ya masyarakat adat.
Kemudian perlindungan dari flora faunanya.
Kemudian juga yang tidak kalah penting keterlibatan masyarakat lokal ya.
Tidak hanya sekadar menjadi penonton tadi Mas Rifki bilang.
Nah, ini penting untuk diakomodasi dalam pembangunan kota.
Apalagi tadi skalanya 25 tahun ya, sampai dengan 2045 kan sekitar 23 tahunan ya.
Ini perlu ada kejelasan secara teknis di bagian-bagian mana saja masyarakat lokal bisa terlibat dalam pembangunan kota.
Dalam perlindungan konservasi hutannya.
Misalnya, serta bagaimana mengoptimalkan sumber daya lokal yang sudah ada.
Nah, ini penting untuk menjamin apa?
Cita cita IKN tadi mensejahterakan seluruh rakyat paling tidak di sekitar IKN dan Pulau Kalimantan secara keseluruhan.
Oke, agar semua ini ya, semua tujuan tadi tercapai, semua kolaborasi itu diperlukan.
Tidak hanya fisik yang selesai tapi juga membawa dampak bagi masyarakat sekitar.
Terakhir ke Mas Rifki.
Lahirnya otorita tentu akan mempermudah.
Pelaksanaan pembangunan, apa kemudian yang akan menjadi catatan?
Ya, kami tentu akan melakukan pengawasan yang ketat.
Secara automatically karena badan otorita ini disebutkan dalam Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2002.
Sebagai unit pemerintahan daerah.
Maka nanti partner dari.
Otorita ini adalah Komisi 2 DPR RI.
Karena itu Komisi 2 akan menjadi mitra pengawasan yang sinergis.
Dengan Badan Otorita IKN.
Dan kami tentu akan meminta nanti agar berbagai rancangan peraturan pemerintah.
Dan rancangan peraturan presiden.
Sebagaimana turunan dari Undang Undang Nomor 3 Tahun 2012.
Misalnya terkait dengan pendanaan.
Terkait dengan bagaimana tadi.
Rencana tata ruang di IKN.
Itu segera harus difinalisasi dan dibuat oleh pemerintah.
Melalui kepala dan wakil kepala badan otorita.
Sepanjang itu dilaksanakan.
Maka insya Allah optimisme publik.
Akan berdatangan dengan sendirinya.
Untuk kita mengakselerasi terwujudnya pembangunan IKN Nusantara di Kalimantan.
DNA-nya sudah pas rasanya ya.
Kita tunggu bagaimana kemudian aplikasinya.
Implementasi dan juga bagaimana kerja kerja pembangunan.
Yang butuh proses panjang untuk membangun ibu kota Nusantara.
Terima kasih Mas Rifki dan juga Mas Yoga.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom.
Dan berbagi perspektifnya sore ini.
Selamat sore dan salam sehat.